Mobil ambulans dari Jakarta tujuan Bangkalan, Madura ini.
Terpaksa dihentikan petugas di pos penyekatan PPKM darurat.
Di eksit tol Ngawi, Jawa Timur, Sabtu siang.
Saat diperiksa oleh petugas, selain membawa jenazah,
Ambulans tersebut juga mengangkut 15 orang penumpang.
Salah seorang penumpang menangis histeris karena khawatir.
Ambulans yang membawa jenazah keponakannya itu akan ditahan.
Dari belasan penumpang, dua di antaranya dilakukan tes swab antigen di tempat.
Dan hasilnya negatif COVID-19.
Ke-15 penumpang ini mengaku masih satu keluarga.
Mereka terpaksa ikut di dalam ambulans karena sudah tidak ada biaya lagi.

Petugas mengimbau agar ambulans jenazah tidak mengangkut banyak pengantar jenazah.
Dicek ke dalam ambulan terdapat kurang lebih 15 penumpang. Karena merasa kemanusiaan, di dalam juga ada jenazah. Mohon maaf, kami dari pihak penyekatan ini mempersilahkan untuk melanjutkan perjalanan menuju.
Usai dilakukan pemeriksaan, ambulans tersebut dipersilahkan kembali.
Melanjutkan perjalanannya ke Bangkalan, Madura.
Tim Liputan, CNN Indonesia.